Situbondo merupakan kabupaten yang memiliki lokasi strategis di daerah pesisir utara Pulau Jawa.
Terletak di kawasan Tapal Kuda, dikelilingi oleh perkebunan tebu, tembakau, hutan lindung Baluran, serta jalur transportasi darat Jawa-Bali.
Dengan mengusung visi mewujudkan masyarakat yang berakhlak, sejahtera, adil, dan berdaya.
Kabupaten Situbondo pun dikenal dengan beragam julukan, seperti Afrika Van Java, Surga Burung, hingga dikenal dengan Kota Santri Pancasila.
Salah satu misi dari Kabupaten Situbondo adalah membangun infrastruktur.
Ekonomi berkeadilan dan berdaya saing terus diwujudkan secara bertahap demi semangat menuju perubahan berkelanjutan.
Situbondo menyapa, Indonesia bangga.
Derema kabar, gimana kabarnya pemirsa? Semoga lancar dan juga berkah ya puasanya.
Selamat datang di Kabupaten Situbondo.
Kabupaten yang terkenal dengan keindahan alam dan juga budayanya.
Sekaligus memiliki keindahan padang savana Taman Nasional Baluran yang sudah terkenal mendunia.
Atau yang juga disebut sebagai Afrika Van Java.
Sekaligus kita akan mengenal lebih dekat sosok Bupati Situbondo.
Yakni Bapak Karna Suswandi atau yang akrab disapa dengan Bung Karna.
Dan inilah VVIP Situbondo bersama saya Sinta Noza, Situbondo berjaya.
Bersama didampingi ibu, istri tercinta juga.
Sini adalah panggilannya Bunda Karna begitu ya.
Ibu udah siap menggunakan seragam PKK selaku ketua tim penggerak PKK.
Saya hari ini ada beberapa agenda.
Yang pertama, saya akan panen padi BK.
Satu Situbondo Agritan.
Dan padi BK ini luar biasa loh, Mbak.
Karena ini memang diciptakan oleh pemerintah Kabupaten Situbondo.
Khususnya juga diinisiasi oleh Pak Bupati ya.
Ibu juga ke pertanian atau ada kegiatan lain, Bu?
Ikut juga. Ibunya ini ada kegiatan Ramadan bersama rakyat.
Jadi ada beberapa titik.
Dan nanti kita akan bertemu bersama ibunya di Desa Gedung Dowo.
Dalam kegiatan Ramadan bersama.
Nanti ketemu lagi di titik yang lain. Iya. Oke.
Oke, mari kita jalan Bapak Ibu.
Bung Karno, Pak Bupati, padi yang sudah mulai menguning.
Kita sudah tiba di lahan pertanian di wilayah mana ini, Pak?
Ini masuk Desa Lamongan, Kecamatan Arjasa. Ya, Pak.
Dan padi ini adalah varietas BK Situbondo 01.
Genjah tuh apa, Pak? Jadi umurnya hanya 75 sampai 80 hari.
Singkat ya? Masih umur 70.
Mereka tanam dulu tanggal 3 Januari.
Dan padi BK Situbondo 01 ini kelebihannya sangat pulen.
Kemudian dia juga tahan terhadap hama penyakit.
daun bakteri dan lain sebagainya.
Semuanya sudah terantisipasi oleh bibit padi yang unggul ini.
Jadi dengan demikian maka ini akan mampu meningkatkan kesejahteraan para petani.
Sekaligus padi ini akan menjadikan kita menjadi lumbung pangan nasional.
Bisa disebarkan ke seluruh Indonesia.
Indonesia akan swasembada pangan.
Jadi bibit ini dari Situbondo untuk Indonesia.
Ada juga Bapak didampingi oleh Pak Dandim.
Jajaran yang tentunya mensukseskan program ini ya Pak ya.
Situbondo ini yang lebih mandiri.
Kita punya program pupuk gratis.
Karena masyarakat ini sangat senang dengan pupuk urea.
Dan kita berikan bantuan pupuk gratis.
Kemudian kita punya juga bantuan POC gratis.
Dan ini bibitnya gratis juga dari pemerintah daerah.
Dan varietas BK Situbondo baik 01 maupun 02.
Ini sudah bisa dijadikan bibit oleh para petani.
Untuk disebarkan kepada para petani yang lain.
Karena kalau menunggu bibit yang dibikin oleh pemerintah daerah,
Jadi sehingga penyebarannya juga akan lama.
Dengan demikian maka peningkatan kesejahteraannya pun akan berlangsung lama.
Oleh karena itu untuk mempercepat ini.
Bisa langsung ditanam oleh para petani.
Alhamdulillah potensi hasilnya sangat besar ini.
Jadi kalau BK01 itu potensi hasilnya 7 sampai 8 ton per hektar.
Dan BK 02 itu potensi hasilnya 8 sampai 9 ton.
Tapi alhamdulillah khusus BK01 yang ditanam di sini.
Hasil ubinannya adalah 5,3 kg.
Padi ini satu hektarnya akan menghasilkan 8,48 ton per hektar.
Jadi insya Allah semua petani di Situbondo sejahtera ya, Pak ya.
Dan kita berharap para petani juga bisa mengikuti SOP yang ada.
Karena padi BKE Situbondo baik 01 maupun 02 tidak terlalu banyak urea.
Karena ini ya buahnya sangat lebat dan agak panjang sehingga berat. Oh iya ini, Pak. Terlihat.
Karena berat membutuhkan pupuk yang bisa mengelola akar sehingga batangnya menjadi kuat dan menjadi tidak roboh begitu. Kuat, ya.
Kalau dipupuk urea, maka ini akan gampang roboh.
Oleh karena itu, SOP yang ada yang dibuat oleh Dinas Pertanian Situbondo perlu untuk ditaati oleh petani yang ada.
Nah, kita mau panen ya, Pak ya.
Alhamdulillah ya pemirsa, berkat Bupati Situbondo nih, Bung Karna, saya bisa merasakan
Tadi saya menemani beliau untuk bersama dengan Pak Dandim dan juga jajaran.
Langsung kita panen padi BK 0102 yang memang hasilnya sangat berkualitas.
Tadinya gemuk-gemuk gitu ya Pak kalau istilahnya.
Dan insya Allah bisa mensejahterakan masyarakat.
Ajakan dong Pak kepada pemirsa di seluruh Indonesia mungkin untuk bisa merasakan juga nih kualitas varietas padi BK 0102 dari Situbondo.
Ayo para petani yang ada di Indonesia.
Mari kita sama-sama bergembira.
Hari ini Kabupaten Situbondo punya bibit unggul yang namanya Padi BK Situbondo 01 dan 02 Agritan.
Padi BK ini hasilnya melimpah dan panennya cepat.
Iya. Kalau mau pesan langsung hubungin Pemkab Situbondo, begitu ya Pak ya.
Kalau gitu Bapak juga ada kegiatan lain ya Pak ya, menuju ke kegiatan untuk program RBR ya Pak?
Ya. Itu di mana tuh, Bung Karna?
Masih di wilayah Kecamatan Arjasa.
Kita akan menuju ke Desa Gedung Dowo.
Dan setiap bulan Ramadan saya bersama Ibu Wakil Bupati Situbondo berkunjung ke seluruh desa yang ada di Kabupaten Situbondo untuk melaksanakan Ramadan bersama rakyat.
Langsung kita geser ke sana ya Pak Bupati, saya ikut lagi.
Setelah panen padi BK di Desa Lamongan.
Selanjutnya, Bapak dan Ibu Bupati kembali bertemu untuk mengikuti rangkaian kegiatan Ramadan bersama Rakyat.
Alhamdulillah ya, Bung Karno dan juga didampingi Bunda Karna juga hari ini sudah melaksanakan kegiatan RBR.
Ramadan bersama rakyat di Situbondo.
Bersama Rakyat merupakan sarana bagi saya selaku Bupati dan Ibu Wakil Bupati Nyehoy untuk bersilaturahmi dengan masyarakat yang ada di Kabupaten Situbondo.
Sekaligus kita berbagi bersama masyarakat yang kurang mampu agar bisa menikmati bulan Ramadan ini bersama-sama masyarakat yang lain.

oke ini beragam semuanya sev norah
Dengan cara bertanya atau apa pun, sehingga ini mendekatkan.
Pemimpin dengan rakyat yang dipimpinnya. Jadi saya lihat ada dialog juga ya Pak ya, interaksi langsung ya.
Bunda dan juga Bung Karna, biasanya yang ditanyain tuh apa, Bu? Kalau ibu-ibu deh, khususnya biasanya.
Nanya ke Bunda ya. Apa tuh Bunda? Kapan lagi Ibu mau dikasih lagi? Oh, dikasih bantuan ya maksudnya ya. Kapan lagi?
Datang ke desa kami gitu ya. Jadi memang masyarakat nih happy ya, seneng jika langsung dihadiri oleh Bapak.
Dan juga Ibu, Bung Karno dan juga Bunda nih langsung ke sini. Pak, RBR ini tentunya rangkaiannya banyak ya.
Tadi sudah diserahkan secara simbolis yang nanti diterima oleh seluruh masyarakat di masing-masing.
Desa sembako. Ya. Kemudian ada kegiatan apa lagi? Banyak ya Pak ya? Iya. RBR ini tidak hanya menjangkau
Masyarakat yang ada di pedesaan. Kami juga menjangkau masyarakat Abang Beca yang ada di
Kota Situbondo, di Asem Bagus, di Banyu Putih, di Besuki, semuanya kita jangkau karena mereka adalah
Belum mampu, yang layak untuk bisa kita bantu. Kemudian juga kita jangkau di daerah-daerah.
Khusus, yang kemiskinan ekstrimnya sangat banyak, maka kita jangkau lebih dari yang biasanya gitu.
Sekarang kita geser menuju silaturahmi dengan para abang becak di sekitar sini ya. Ya. Monggo Bapak.
Ibu Sakalangkong, terima kasih. Kita geser. Kegiatan Ramadan bersama Rakyat kali ini berlokasi

Ini selama 3 tahun. Oh, ya. Mereka Setiap tahun, setiap bulan Ramadan sudah bisa kita undang ke sini dan
Alhamdulillah pendopo ini tidak lagi menjadi sakral bagi para abang becak, tetapi pendopo.
Ini menjadi rumah rakyat yang betul-betul menjadi tempat untuk bisa berbagi sekaligus menyampaikan.
Aspirasi yang ada di Kabupaten Situbondo. Insya Allah seperti itu. Betul, Pak. Jadi pendopo
Ini sangat welcome pada seluruh masyarakat, termasuk para abang-abang becak ini. Kurang
Lebih ada beberapa titik ya Pak. Ini Bu Wabup juga sedang keliling ya. Nyai juga sedang keliling.
Saat ini yang di Pendopo ada kurang lebih 500 abang becak ya yang menerima bantuan dari Pak Bupati dan
Juga Ibu. Assalamualaikum Bapak-bapak. Nah, Situbondo.
Kembali bersama saya Sinta Noza dan tentunya masih di area Situbondo nggih, masih juga dengan
Bung Karna, Bapak Bupati beserta Ibu, Bunda Karna, dan juga Ibu Kepala Dinas Pendidikan ya. Karena
Kebetulan tadi ini ramai sekali, ada kiai, nyai juga di belakang kami, Guru ngaji yang barusan. Guru ngaji semuanya.
Menerima insentif begitu ya Pak. Situbondo ini menjadi salah satu kabupaten dari 38 kota.
Kabupaten di Provinsi Jawa Timur. Itu APBD-nya pasti dibagi-bagi ya Pak ya, dari nasional, dari
Provinsi makin naik atau makin turun, Pak, kalau APBD ini? Kayaknya menipis ya. Tapi menariknya nih pemirsa,
Insentif kepada guru-guru tadi malah meningkat, malah dinaikin nih tiap tahunnya. Itu bagaimana caranya?
Bung Karna? Alhamdulillah, walaupun DAU kita terus mengalami penurunan, namun demikian alhamdulillah.
Kita mampu menaikkan honor guru PAUD, insentif guru ngaji, kader posyandu, dan lain-lain. Ini.
Karena ada komitmen yang kuat dari kami, Bung Karna bersama Hoi, untuk membangun SDM yang kuat di
Masa depan, karena kecerdasan anak-anak tergantung pada pendidikan di guru PAUD. Kecerdasan anak-anak.
Tergantung pada guru ngaji yang menjadikan anak-anak bukan hanya cerdas, tetapi berakhlak juga. Komitmen dari kepala daerah dan wakil kepala.
Yang menjadikan bisa menaikkan walaupun APBD kita terus mengalami penurunan. Yang kedua, kita
Berusaha untuk efisiensi anggaran. Kita fokuskan anggaran kepada anggaran yang berdampak. Berdampak.
Langsung kepada masyarakat, berdampak langsung pada pelayanan, sehingga masyarakat bisa merasakan.
Beliau ini, Bung Karno terkenal bupati yang sat set wat wat, bahkan terkenal juga oleh
Ibu Gubernur Provinsi Jawa Timur, Ibu Khofifah Indar Parawansa seperti itu. Ya. Nah, itu gimana Pak?
Terkenal satset buat tuh gimana yang dikerjain apa sih Pak gitu ya? Ya, Kita berusaha untuk bersemangat.
Bekerja, kemudian bekerja dengan cepat tanpa mengenal lelah agar masyarakat dapat menerima.
Layanan yang terbaik dalam proses pelaksanaan, baik itu di bidang pemerintahan, pembangunan.
Tentu ini adalah sebuah ikhtiar kami untuk terus berinovasi.
Agar upaya mencapai visi Kabupaten Situbondo.
Yaitu Situbondo berjaya, berakhlak, sejahtera, adil dan berdaya.
Bisa kita capai sesuai dengan target waktu yang ditentukan.
Hari ini kami membagikan insentif guru ngaji.
Agar anak-anak kita, masyarakat Situbondo semuanya.
Sehingga cerdas di dalam membaca, menulis Al-Quran.
Oleh karena itu, kita berharap agar di bidang pendidikan yang lain.
Termasuk anak-anak PAUD kita.
Kita perhatikan agar ke depan menjadi anak-anak yang cerdas.
Karena hanya dengan pendidikan.
Usia dini, rakyat kita ke depan akan menjadi rakyat yang cerdas dan berakhlak.
Kabupaten Situbondo ini memiliki julukan.
Situbondo, Kota Santri Pancasila.
Nah, itu nyambung juga ya Pak, berkaitan erat juga dengan pemberian insentif kepada nyai, pada kiai.
Memang seperti itu ya Pak ya, berkaitan juga dengan visi misi dan juga kota julukannya tersebut.
Situbondo Kota Santri Pancasila.
Ini lahir karena Situbondo pernah.
Menuliskan, menorehkan tinta emas di pentas nasional kita.
Tahun 1984 pada waktu Muktamar NU yang ke-26.
Di Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo.
Para ulama kita sepakat menerima Pancasila sebagai asas tunggal.
Bagi berkehidupan berbangsa dan bernegara.
Penerimaan asas tunggal ini.
Kita abadikan dalam kota Situbondo.
Yaitu kota santri Pancasila.
Baik, Bapak ada kegiatan apa lagi? Saya lanjut ikut kegiatan Bapak Ibu ya.
Pelaksanaan ibadah puasa kali ini
Tidak menyurutkan antusiasme para guru.
Dalam acara pemberian insentif.
Bahkan para murid pun turut serta menyambut kehadiran Bapak dan Ibu Bupati Situbondo.
Dalam meningkatkan kesejahteraan masyarakat.
Dilakukan pemberian insentif untuk guru PAUD.
Yang merupakan wujud apresiasi dari Pemkab Situbondo.
Kegiatan selanjutnya yaitu mengunjungi UMKM Akar Dewa Jati dan Rengginang Khas Situbondo.
Hasil karya dan produksinya sungguh menarik hati.
Untuk dibeli sebagai oleh-oleh khas Situbondo.
Nah pemirsa, Kabupaten Situbondo ini
Juga memiliki berbagai macam UMKM yang menarik.
Dan tentunya para penggerak atau pengrajinnya di sini dengan Ibu siapa?
Ibu Inan, kita sudah berada di desa mana nih Bu sekarang?
Oh, Desa Kendit. Masuknya kecamatan?
Yang merupakan sentra atau pusat dari pengrajin apa nih, Bu?
Akar Dewa Jati.
Pengkerajinan Akar Dewa Jati.
Bahan bakunya dari akar kayu jati.
Oke, bahan bakunya dari akar kayu jati.
Karena memang di Situbondo juga tersebar banyak lahan, pohon-pohon jati.
Nah, ini akarnya dimanfaatkan oleh para pengrajin.
Ini untuk distribusinya sampai ke mana aja, Bu?
Mudahan Bu, kerajinan-kerajinan yang sangat cantik ini.
Ini penjualannya sampai ke Filipina, ke Belanda, Vietnam, Kanada, Jerman.
Sudah banyak sekali ekspornya.
Betul, sudah lama ini. Ya, Bunda, ya.
Sejak tahun berapa ini, Bu, kerajinan?
Bu, udah sampai ekspor ke luar negeri, Jerman dan juga negara-negara lain.
Untuk wilayah kota sendiri dan lain sebagainya, dari mana aja Bu permintaannya nih biasanya?
Banyak sekali penjualannya itu ke Surabaya.
Ke Bali sudah banyak sekali ya.
Kembali ke Bunda Karna nih selaku Ketua Dekranasda juga di Kabupaten Situbondo.
Bagaimana Bu kiat-kiat yang dilakukan, strategi pembinaan untuk UMKM-UMKM juga di Kabupaten Situbondo?
Dan juga semakin baik bersaing di kancah nasional maupun internasional.
Kalau seperti ini karena saya sebagai Ketua Dekranasda Kabupaten Situbondo.
Saya berharap kepada UMKM semuanya akan saya rangkul semuanya.
Di mana nanti penjualan-penjualan UMKM ini bisa nanti diekspor ke mana-mana.
Kayak akar kayu jati ini juga termasuk batik, kain batiknya.
Ya? Juga iya, kain batik Kabupaten Situbondo.
Semoga akan saya berdayakan semuanya sehingga Kabupaten Situbondo ini bisa terkenal ke mana-mana.
Dan juga mendapat banyak penghargaan-penghargaan yang diraih oleh pemerintah Kabupaten Situbondo.
Penghargaan tingkat nasional dan juga tingkat provinsi, begitu ya Bu.
Cantik banget. Iya, Bu, ya. Mari siapa yang mau pesan silahkan.
Langsung ke Akar Dewa Jati, Kecamatan Kendit, Desa Kendit, Kabupaten Situbondo. Oke.
Masih mengikuti kegiatan Bunda Karna mengunjungi UMKM khas Situbondo, berikutnya yaitu Rengginang.
Di lokasi tersebut, kita bisa melihat langsung bagaimana proses produksi rengginang yang enak, gurih, dan nikmat dengan berbagai rasa unggulannya.
Sekarang kita sudah tiba di sentra atau UMKM pengrajin rengginang ya Bu ya.
Ini nih yang terkenal di Kabupaten Situbondo.
Oke, Desa Gelung, Kecamatan Panarukan yang masih mentah ya, Bu.
Ini yang udah mateng.
Nah, ini juga tentunya terlihat sangat nikmat ya.
Cuman sayangnya lagi bulan puasa, jadi kita membayangkan saja rasanya yang gurih, renyah pastinya ya.
Tahun berapa ini untuk ini?
Kalau pendirinya dari 1993. Dari 93.
Dan sudah memberdayakan kurang lebih 10 ibu-ibu ya Bunda ya di sekitar sini. Jadi bisa.
Adanya UMKM ini di bawah binaan Bunda.
Karna juga ya. Alhamdulillah, ya. Bagaimana Bunda melihatnya nih, semangat ibu-ibu.
Tadi sudah cobain bikin juga. Nah, gimana Bunda?
Alhamdulillah dengan adanya UMKM ini sehingga di Desa Gelung ini.
Usaha rengginang ini semoga ke depannya tambah lancar, tambah maju lagi, tambah sukses lagi.
Tambah terkenal ke mana-mana, ke kabupaten-kabupaten lain lagi.
Sudah hampir sampai luar kota.
Pesanan sampai luar kota ya, Situbondo dan sekitarnya.

Masuk ke pasar modern, di minimarket minimarket juga bisa didapatkan ya ini ya. Waduh, enak banget, ada rasa rasa.
Original, rasa ikan, rasa cumi. Ya, ini cumi. Ada kerupuk juga nih, waduh, kerupuk ikan Diana Indah.
Bisa jadi oleh-oleh juga ya kalau lagi mampir ke Situbondo, betul ya Bunda ya?
Jadi kalau mau yang masih mau digoreng di rumah ada yang masih mentah, yang udah mateng buat cemilan di jalan, oleh-oleh dikasihkan sanak keluarga juga bisa.
Tentunya masih di Situbondo, tepatnya sekarang kita sedang berada di Pelabuhan Jangkar ya ini.
Bersama Bung Karna masih beliau selaku bupati dari Situbondo.
Nah, di belakang kami ya sekarang pemirsa terlihat.
berdahulu dan sekarang kita kembali bersama bung karna ya bersama bung karna dan sekarang pemirsa terlihat
Dari Jangkar menuju Lembar, Nusa Tenggara Barat.
Dan merupakan jangkar ini juga diresmikan 15 Februari 2023 lalu ya Pak ya.
Yang menjadi resmi yang ada di Situbondo ini, pelabuhan yang juga tentunya bisa mengurangi.
Adanya kepadatan lalu lintas pelabuhan dari Bali begitu ya Pak ya.
Makanya diberikan opsi lain di Situbondo ini.
Juga bagaimana menanggapi agar ini bisa lebih baik lagi pelabuhan dirasakan oleh masyarakat.
Sebagai Bupati Situbondo tentu sangat bersyukur Jangkar telah menjadi pelabuhan yang bisa berkembang.
Dan kita harapkan Pelabuhan Jangkar ini adalah menjadi pelabuhan yang ke depan.
Menjadi pusat penyeberangan bukan hanya jangkar.
Kepulauan Madura, Jangkar Lembar, tapi kita harapkan nanti ke depan Jangkar Kupang, Jangkar Kalimantan.
Juga bisa melintas melalui jangkar ini.
Mengurai kepadatan yang ada di Ketapang.
Lebih-lebih Bali sudah tidak mau dilintasi dengan kapal barang.
Tetapi Bali hanya untuk arus wisatawan saja.

Berkaitan dengan ini, tentu pemerintah Kabupaten Situbondo sangat bersyukur.
Dan saya berharap ini akan menjadi pemicu untuk peningkatan pertumbuhan ekonomi Kabupaten Situbondo ke depannya.
Terus berusaha memperbaiki berbagai infrastruktur.
Sebagai upaya untuk membenahi dari rute Jangkar Lembar ini.
Bukan hanya ini saja.
Ke depan kita terus akan berbenah.
Sehingga Pelabuhan Jangkar benar-benar menjadi pelabuhan sebagai penyanggah dari Provinsi Jawa Timur ini.
Dan tentunya kebetulan ini juga pas bulan Ramadan.
Sesaat lagi nih, bentar lagi masyarakat Jawa Timur, masyarakat Indonesia yang beragama Muslim akan arus mudik, Pak.
Nah, ini juga menjadi salah satu pintu arus mudik ya Pak.
Bagaimana kesiapannya menyambut arus mudik khususnya di Situbondo, di Pelabuhan Jangkar ini, Pak?
Untuk arus mudik, pemerintah Provinsi Jawa Timur biasanya telah menyiapkan mudik gratis yang dilakukan oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Oleh karena itu, kita pun juga menyediakan berbagai sarana.
Sarana tempat tidur, tempat istirahat.
Kita siapkan di pelabuhan ini.
Semua penumpang yang menunggu tidak menjadi jenuh.
Kita siapkan tempat istirahat yang nyaman. Betul, Pak.
Ini juga terlihat Pak, masyarakat yang sedang baru saja menyeberang ya di pelabuhan ini sedang
Dan setelah ini baru penumpangnya manusianya keluar.
Di sini berarti emang sudah hidup ya Pak ya, kegiatan di Pelabuhan.
Ini adalah solusi yang tepat.
Karena kalau lewat Banyuwangi banyak truk-truk yang pasti macet.
Apalagi muatannya berat karena tanjakan yang tinggi.
Ini adalah solusi agar para kendaraan yang membawa angkutan yang sangat berat.
Dibawa melalui Pelabuhan Jangkar.
Karena dengan demikian sudah tidak ada lagi tanjakan yang bisa menghambat mereka di perjalanan.
Bapak berbicara mengenai infrastruktur juga nih.
Bung, karena tidak hanya di laut ya.
Bung Karna ini beliau dulu juga sebelum jadi bupati adalah kepala PU kebetulan.
Nah, bagaimana Pak? Bapak juga memiliki program yang sangat keren juga nih.
Nah, itu seperti apa, Bung Karna?
Tolop adalah program inovasi pemerintah Kabupaten Situbondo.
Di mana tolop ini adalah sebagai upaya mengatasi jalan berlubang sedini mungkin.
Jadi begitu ada lubang langsung kita tutup.
Dan ini banyak manfaatnya.
Kemudian umur ekonomis jalan bisa mencapai 10 tahun maksimal.
Dari dilaksanakannya tolop ini.
Oleh karena itu, inovasi ini menjadi inovasi unggulan PUPP di Kabupaten Situbondo.
Untuk bisa memberikan layanan.
Yang terbaik kepada masyarakat yang ada di Kabupaten Situbondo.
Sama Pak Bupati lubangnya dan juga dinas-dinas terkait.
Bapak juga Kabupaten Situbondo telah mendapatkan penghargaan banyak sekali.
Alhamdulillah kita pada tahun
Dan di samping sakit kita A.
Reformasi birokrasinya kita sudah naik menjadi BB.
Kita ini adalah luar biasa.
Dan tentu ini adalah menjadi kebanggaan masyarakat Kabupaten Situbondo.
Kita juga dapat Adipura.
Jadi kebanggaan masyarakat Kabupaten Sidoarjo.
Nah, berbagai penghargaan ini tentu bukan semata-mata penghargaan yang diperoleh pemerintah kabupaten ini.
Tetapi ini atas peran, dukungan, partisipasi dari seluruh masyarakat yang ada di Kabupaten Situbondo.
Oleh karena itu, saya menyampaikan banyak terima kasih.
Dan penghargaan yang setinggi-tingginya.
Mari kita bangun Kabupaten Situbondo.
Dengan penuh kebersamaan dan penuh partisipasi dan dukungan dari seluruh masyarakat Situbondo.
Saya yakin kalau kita bersama-sama, kita saling mendukung dan kita berpartisipasi dalam pembangunan.
Insya Allah Situbondo berjaya, berakhlak sejahtera, adil dan berdaya.
Sebagaimana visi dan misi pemerintah Kabupaten Situbondo.
Insya Allah akan bisa kita capai sesuai dengan.
Target waktu yang telah ditentukan. Amin.
Mendapatkan kepuasan yang luar biasa. Pengalaman yang berbeda ya, begitu juga ya, betul ya Bunda ya?
Pengalaman yang menarik, merasakan keeksotisan alam savana yang masih asri juga indah di sini ya Pak ya.
Kalau gitu kita mau jalan lagi ke Sijile dan juga tempat-tempat lain yang masih dalam area Taman Nasional Baluran di Situbondo.
Lagi ya Bapak Ibu ya. Ini lagi santai. Benar, menikmati Betul. di Baluran. Masih di area Taman.
Nasional Baluran Situbondo. Ya, tepatnya di Pantai Bama. Pantai Bama tuh indah banget, pasirnya putih, lautnya
Juga jernih. Kalau ngomongin savana di sini pasti ada hewan-hewan banyak. Juga punya pantai.
Ya Pak di sini ya. Ada banyak pantai di daerah Taman Nasional Baluran. Taman Nasional Baluran ini. Apa aja?
Bama, ada Kakapa, ada Lempuyang, ada Sirondo, ada Bilik, dan ada Sicile. Bama, ini ya. Kakapa. Wah, Jadi pilihannya banyak.
Dan memungkinkan orang untuk bisa berlama-lama tinggal di
Kabupaten Situbondo. Betul, Pak. Wisatanya juga para wisatawan baik lokal maupun asing tadi kita juga papasan.
Ya pemirsa ya. Dan ini hanya dalam satu kawasan Baluran saja. Yang luar biasanya seperti itu ya.
Banget ada di sini ya, Pak. Alhamdulillah. Khususnya di Pantai Bama juga, kalau pemirsa nih wisatawan asing maupun
Lokal mau diving juga bisa. Boleh. Karangnya bagus ya Bapak Ibu ya. Udah pernah Pak diving? Sudah. Oh, jelas dong Pak Bupati. Sudah sering.
Ya. Sudah sering. Ibu juga ya, snorkeling, bisa juga naik kapal. Iya, sudah sering juga.
Gitu ya. Nah, kalau ngomongin wisata kayak gini nih kayaknya asiknya nih sama keluarga gitu ya. Saya
Boleh ngobrol-ngobrol kan tentang keluarga nih, Bapak Ibu kayak mesra banget sampai usia sekarang. Nggak apa-apa, iya, silakan.
Usia pernikahan berapa nih, Bu? Berarti saya ngobrol sama Ibu deh. Ini langsung ketawa-ketawa ya, Ibu ya. Berapa
Tahun, Bu? Oh, kita menikah 89, tahun 89. 33, 89. Saya belum lahir, Bapak Ibu sudah menikah. Tanggal 11 bulan 12 tahun 89. Ya. Tuh hafal ya, berarti sudah berpuluh-puluh tahun, 34 tahun ya. Tahun 9. Ya. Menikah, luar biasa.
Masya Allah, dikaruniai dua putra putri dan sudah punya cucu juga. Ya. Berapa, Bu? Hampir tiga. OTW 3, oh, sudah tiga.
Mau empat berarti, Bu? Mau empat. Suka berlibur ke sini juga ya, Pak, sama keluarga berarti ya, ke Taman Nasional Ya.
Baluran ya. Sudah. Sering ya dibawa ke jalan-jalan ke sini bersama keluarga, kerabat, atau mungkin Pak.
Bupati juga meeting di sini, Pak. Investor juga atau apa juga di sini ya, karena ini di bawahnya KLHK juga.
Di sini juga ada hutan mangrove yang indah. Mungkin boleh. Oh, boleh.
Dan Ibu Bupati menyusuri kawasan Mangrove Trail yang masih sangat alami dan terjaga keindahan.
Alamnya. Walau matahari sedang terik kala itu, angin tetap berhembus dengan sejuk.
Kawasan Taman Nasional Baluran Situbondo. Kali ini kita sudah berada di mana nih, Bung Karno dan juga Bunda?
Sijile. Wah, Pantai Sijile. Sijile itu artinya lidah. Oh, bahasa Madura artinya lidah. Kenapa dinamakan seperti itu, Bung Karno?
Di pantai ini sebetulnya ada lidahnya, cuma karena ini pasang, ketutup air sudah. Sudah pasang ya? Ya. Oh, jadi indah.
Banget ya, keindahan, keunikan Pantai Sijile ini. Luar biasa dan pemandangannya kalau dari sini bisa.
Juga melihat gunung yang luar biasa dengan hutan mangrove yang sangat lebat. Kalau main

suka kan saya saat tidurnya ini ini iya satu kertas kertas itu ini tidak arri sage gaat bisa kita lihat
lihat lihat tonight juga ada juga ini fans unsworld main rem seinem sebelum saja ini ini am fully magnetan semua
Seru ya sama Kakang Bu juga di sini ya, sama Bunda.
Yang menarik juga nih pemirsa, di area Pantai Sijile Situbondo ini ada juga wilayah warga atau perkampungan gitu ya, Pak ya.
Yang baru dibuka akses jalannya itu di tahun 2000 berapa, Pak? 2022.
Jadi sebetulnya bahwa dulu akses jalannya hanya jalan setapak.
Kalau mau mencapai ke sini harus menggunakan sepeda motor, itu pun kalau tidak hujan.
Kalau hujan hanya bisa ditempuh melalui jalur laut.
Nah, setelah saya terpilih menjadi bupati, sesuai dengan janji dan komitmen saya.
Saya buka kawasan Merak Baluran ini seizin dengan Kepala Balai Taman Nasional Baluran.
Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Nah, alhamdulillah bukan hanya jalannya, Ibu Gubernur Jawa Timur juga mendorong kita untuk membuka akses ini. Ya, Pak.
Sehingga dipasanglah jaringan listrik yang menuju kawasan Merak ini.
Wow, jadi berkat beberapa pemerintah pusat, provinsi, dan juga Pemkab sendiri oleh Pak Bupati diinisiasi.
Akhirnya terbuka akses jalan yang lebih memudahkan fasilitasi.
Ini 2024 loh Pak. Berarti selama ini mereka seperti apa kondisinya Pak?
Jadi sebelum ada akses jalan, mereka ya hidup terisolir di sini.
Bayangkan nih ya pemirsa ya, ini sudah 2000.
Kalau mau melahirkan pakai perahu dan bahkan ada yang lahir di tengah laut.
Jadi alhamdulillah sekarang aksesnya sudah terbuka, fasilitas kesehatan di sini sudah ada.
Sudah ada, sehingga masyarakat dalam mendapatkan layanan kesehatan sudah tidak perlu jauh-jauh ke mana-mana lagi.
Di kawasan Merak ini sudah Ya. kawasan Merak.
Nah, itu dia Pak. Jadi alhamdulillah ya, keindahan alam yang sangat luar biasa di sini.
Fasilitas juga sudah mendukung untuk masyarakat, perekonomian juga semakin maju ya harapannya di sini ya.
Kita healing, kalau di Jawa Timur boleh ke Situbondo.
Oke, sekarang kita juga mau healing lah. Lanjut ya, Embu. Kalau
Kalau Untuk Pulau Jawa, insya Allah pantai di kawasan Baluran ini mungkin yang paling indah. Apa tuh, Bung Karna?
Best lah pokoknya. Nggak percaya, buktikan sendiri nih. Ya. Lihat.
Teriknya panas matahari tak menyurutkan semangat warga, terutama anak-anak sekolah yang siap membantu memajukan kabupaten tercinta.
Sini semua. Bersama-sama. Ya, kumpul sini ayo. Mana suaramu?
Setelah beberapa hari saya jalan-jalan mengeksplor Kabupaten Situbondo, memang benar ya pemirsa, kekayaan alam, budaya, dan juga lain sebagainya sungguh luar biasa.
Bisa dilihat kan padang savana yang begitu menghampar di Taman Nasional Baluran dan juga masih banyak lagi.
Dan inilah akhir perjalanan saya di Kabupaten Situbondo.
Akhirnya saya Sinta Nosa pamit undur diri dan
Saya Bung Karna, Bupati Situbondo.
Saya Bunda Karna, Ketua Tim Gerak PKK Kabupaten Situbondo.
Salam dari Kabupaten Situbondo.
Sampai jumpa di VVIP berikutnya.